Pemirsa, dua pencuri sepeda motor menembak pemilik kendaraan yang memergoki mereka di Kota Tangerang, Banten.
Pencurian yang disertai penembakan ini terjadi pada siang hari di perumahan Bugel Indah.
Rekaman kamera CCTV memperlihatkan dua pelaku ranmor keluar dari rumah korban.
Mereka kepergok hendak mencuri sebuah sepeda motor yang berada di halaman rumah.
Korban bernama Italia Chandra Kirana Putri kemudian mengejar kedua pelaku sambil meneriaki maling.
Salah satu pelaku menembak korban dengan pistol dari jarak dekat.
Korban tewas dalam perjalanan ke rumah sakit, sedangkan kedua pelaku melarikan diri menggunakan sepeda motor.
Kepolisian mendalami rekaman CCTV untuk mengungkap identitas kedua pelaku.
Pihak kepolisian juga membentuk tim khusus untuk mengejar kedua pelaku.
Sementara itu dari kasus perampokan di Jakarta Barat, tim penyidik Polres Jakarta Barat telah mengantongi identitas pelaku.
Yang menembak mati korban di pompa bensin Daan Mogot, Jakarta Barat, Kamis lalu.
Menurut Kombes Polisi Argo Yuwono, Kabid Humas Polda Metro Jaya,
Penyidik sudah menganalisa peristiwa tersebut dari lokasi kejadian hingga pemeriksaan saksi.

Polisi juga sudah mempelajari berbagai.
Kasus perampokan dan akan memilah dari kelompok mana para pelaku tersebut.
Penyidik ya, jadi sudah menganalisa mulai dari TKP, kita melihat di sana dan kita mencari informasi.
Kemudian kita akan mengumpulkan semua kegiatan pencurian atau kegiatan kekerasan yang berkaitan dengan nasabah bank.
Kita sudah mendapatkan beberapa kasus ya, kasus.
Ya, ada 10 lebih lah kita pelajari di situ.
Nah, kemudian kita akan memilah-milah ini kelompok mana yang melakukan di situ.
Saat ini tim penyidik Polres Jakarta Barat sedang melakukan pengejaran terhadap para pelaku perampokan.
Ya, maraknya angka kriminalitas menjelang Lebaran tidak lepas dari tingginya kebutuhan masyarakat menyambut hari raya.
Ya, sementara ketimpangan sosial ditambah dengan tingginya jumlah pengangguran juga menjadi pemicu kejahatan.
Kasus perampokan disertai kekerasan yang menimpa Davidson Tantono di sebuah SPBU kawasan Daan Mogot, Jakarta Barat, dan kasus penembakan yang menimpa Italia Chandra di kawasan Karawaci, Tangerang terjadi dalam kurun waktu yang berdekatan.
Pelaku nekat menghabisi nyawa korban agar bisa membawa pulang harta benda incaran. Modus kejahatan dilakukan oleh pelaku seperti terpola. Sebelum beraksi, pelaku seolah sudah memantau gerak-gerik korbannya. Jika kasus kejahatan
Daan Mogot, pelaku mengincar korban yang membawa uang tunai usai bertransaksi di bank, berbeda halnya dengan kasus kejahatan yang terjadi di Karawaci.
Pelaku mengincar sepeda motor korban di halaman rumah.
Kepolisian mencatat, menjelang hari raya, tingkat kejahatan cenderung meningkat.
Transaksi perbankan yang cenderung meningkat serta kebutuhan yang mendesak membuat pelaku kejahatan memanfaatkan peluang untuk mengambil keuntungan secara instan.
Termasuk faktor tingginya kebutuhan jelang Lebaran.
Harus bersifat mitigasi.
Yaitu sebelum kejadian, ketika kejadian, dan sesudah kejadian.
Sebelum kita melakukan pencegahan dengan metode-metode pencegahan.
Kalau polisi itu ada preemptif, ada preventif, ya. Kemudian ada kita bicara tentang ketika sudah terjadi, yaitu penindakan, lalu pembinaan.
Nah, untuk itu menurut hemat saya itu bukan hanya tugas polisi, tapi tugas masyarakat, tugas juga dari para pemuka agama.
Pemuka politik, jadi tokoh politik, tokoh wanita, dan sebagainya.
Masyarakat diminta lebih waspada mengingat maraknya aksi kejahatan yang sering kali terjadi setiap jelang Lebaran.
Persempit peluang kejahatan dengan meminta pengamanan petugas saat bertransaksi di bank.
Atau tindakan lain yang mengundang perhatian pelaku kejahatan.
Ya baik pemirsa, untuk mengetahui perkembangan kasus perampokan yang terjadi di Karawaci, Tangerang,
Kami sekarang sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kapolres.
Metro Tangerang Kota, Kombes Polisi Hari Kurniawan.
Ya, selamat pagi Mbak Daniar, selamat pagi Mas Prabu.
Ya, terima kasih Pak Aris sudah bergabung di Good Morning.
Bapak, soal kasus ini tentu membuat masyarakat sangat khawatir dan juga waspada ya.
Tapi bagaimana dengan pengejaran pelaku yang sampai sejauh ini juga kami mendapatkan informasi belum tertangkap oleh pihak kepolisian?
Ya, yang pertama kami laporkan, kami semalam.
Sekitar pukul 24.00, korban baru selesai untuk dilakukan otopsi di Rumah Sakit Umum Tangerang, Mbak Daniar.
Dari hasil tersebut kami mendapatkan laporan tertulis dari dokter forensik.
Di antaranya adalah salah satunya bukti proyektil yang bersarang di tubuh korban.
Hari ini akan kita kirim ke laboratorium forensik kami.
Selanjutnya pagi hari ini prosesi pemakaman 09.00 di wilayah Tangerang.
Dan beberapa tim selain di TKP di rumah korban, kami membagi beberapa tim di lapangan untuk mencari saksi-saksi dan petunjuk-petunjuk lain.
Termasuk juga adanya rekaman CCTV yang ada di tetangga korban, Mbak Daniar.
Dari CCTV, apakah masih belum bisa diketahui, Pak, identitas dari pelaku tersebut?
Iya, kita sinkronkan dengan data yang beredar banyak, Mas, di tempat kami.
Jadi ada beberapa CCTV.
Dan memang ada beberapa berita-berita yang viral.
Itu termasuk salah satu kita gabungkan dengan petunjuk-petunjuk yang secara manual memang sedang kita lakukan di lapangan.
Dari pemeriksaan beberapa saksi-saksi terkait saksi di perumahan, saksi security, dan saksi-saksi lain.
Nah, termasuk petunjuk yang ada informasi CCTV dan yang berita-berita di media sosial itu berkembang pun kita gabungkan semuanya, Mas.
Nanti kita olah data tersebut, baru kita gabungkan bagaimana ciri-ciri pelaku tersebut.
Ya, semoga dapat segera terungkap ya, Bapak. Iya.
Bapak ini kan.
Cukup mengkhawatirkan begitu ya adanya modus kriminalitas dengan membawa senjata api seperti ini.
Bagaimana Pak ini bisa terjadi?
Mengapa senjata api seperti itu bisa berada di tangan yang tidak seharusnya begitu?
Ya, terkait masalah kepemilikan senjata api ini masih kita dalami, Mas.
Mudah-mudahan dengan nanti segera terungkap pelakunya baru kita bisa dapatkan motif ataupun kepemilikan senjata api tersebut.
Nah, sampai dengan saat ini memang masih kita dalami.
Tim di lapangan, Mas.
Baik, Pak Hari, mengingat juga pelaku sampai sejauh ini juga belum tertangkap, polisi masih terus mencari.
Bagaimana antisipasi untuk warga, Pak, untuk keamanan apalagi menjelang Lebaran nanti?
Iya, memang menjelang Lebaran kami sudah diperintahkan oleh pimpinan kami Bapak Kapolda.
Adanya tren kenaikan dari situasi kriminalitas yang menjelang Lebaran.
Nah, untuk itu kita fokuskan kepada tempat-tempat keramaian baik di perbankan.
Tempat perdagangan lain, pegadaian dan toko-toko emas.
Nah, terkait kejadian kemarin yang memang perumahan Bogel di wilayah Karawaci itu adalah perumahan yang cukup padat, Mbak.
Jadi di kanan kirinya perumahannya juga masyarakatnya memang ada aktivitas yang ada dilakukan di rumahnya.
Nah, kami juga menghimbau kepada warga masyarakat.
Baik security system ataupun jasa keamanan yang ada di perumahan-perumahan.
Turut berperan aktif juga untuk mengamankan lingkungannya, menjadi polisi bagi dirinya sendiri.
Jadi jangan cuek terhadap orang yang tidak dikenal ataupun tamu yang masuk.
Apalagi sampai berkeliling berputar-putar di salah satu perumahan.
Tetapi jasa keamanan masyarakat sekitar tidak seakan-akan memang tidak melihat ataupun tidak ada rasa kepedulian.
Nah, ini kita himbau bersama-sama menjaga di lingkungannya masing-masing, Mbak.
Baik, Kombes Pol Hari Kurniawan, terima kasih atas informasinya Pak di Good Morning hari ini.
Tentu hal itu yang harus kita waspadai bersama ya, bukan cuma di perumahan.
Bugel yang sampai saat ini juga menjadi lokasi kejadian. Tapi untuk Anda
Apalagi untuk Anda yang mau mudik nih, rumahnya coba cek dulu apalagi untuk kunci.
Jangan sampai ada yang belum terkunci, apalagi juga beberapa kompor misalkan.
Jadi bukan cuma kejahatan saja yang nampaknya mengintai Anda jika meninggalkan rumah dalam keadaan kosong.
Selain itu juga kita semuanya ya jangan melakukan aktivitas yang mencolok di depan publik.
Misalnya seperti membuka dompet, membuka amplop, membuka tas.
Atau memegang handphone ya terlalu lama di tempat-tempat umum begitu, karena itu yang akan memicu nanti apa namanya modus kriminalitas itu.
Karena terjadi bisa kapan saja dan kita tidak pernah tahu.
Jadi antisipasi lebih kepada sekarang diri sendiri nih untuk bisa hati-hati ya bahwa kejahatan itu ada di sekitar kita.